Gunung Kidul populer sebagai destinasi menarik bagi para penggemar kegiatan petualangan.
Bentang alam yang unik khas selatan Yogyakarta menjadi daya tariknya.
Siang ini Indrayani Laksmi akan mencoba aktivitas otomotif off-road keluarga di kawasan Goa Pindul.
Lalu mencicipi kuliner tradisional nasi merah dan juga sayur cabai hijau khas Gunung Kidul.
Nasi merah plus sayur lombok hijau ini rasanya juara kalau saya bilang.
Apalagi pas lagi lapar, habis aktivitas seharian.
Bagi penikmat kegiatan petualangan, Gunung Kidul adalah lokasi yang cocok untuk menyalurkan hobi.
Beragam aktivitas alam bebas bisa dilakukan di kabupaten di selatan Yogyakarta ini.
Salah satunya adalah off road.
Tak jauh dari kawasan wisata Goa Pindul, kegiatan olahraga otomotif ini dilakukan.
Bentang alam sungai dan perbukitan di sekitarnya sangat mendukung kegiatan penjelajahan menggunakan kendaraan bergardan ganda.
Jalanan mulus di Desa Bejiharjo menjadi awal petualangan.
Selanjutnya, beragam tantangan dan rintangan menanti di hadapan kami.
Sepanjang aliran Sungai Oyo, kontur medannya beragam dan tidak beraturan.
Tanjakan dan turunan disertai lubang dan batuan harus mampu dilalui kendaraan jenis SUV off-road ini.
Dijamin basah-basahan badan pun juga nggak bakalan bisa diem. Kita lanjut lagi yuk.
Sesekali kami harus melewati genangan yang cukup dalam.
Menghadapi jalanan yang tidak biasa seperti ini, pengemudi harus ekstra hati-hati.
Selain nyali dan keahlian mengemudi, pengemudi kendaraan off-road harus sudah hafal betul dengan medan jalan.
Dulu itu cuman kita main-main kan, ya ke sini terus ada jalan yang bagus.
Untuk kita wisata.
Meski demikian, keamanan penumpang tetap menjadi prioritas.
Untuk menghindari cedera, semua orang yang berada di dalam mobil diwajibkan menggunakan helm.
Wow, seru banget.
Di sini tempatnya kalau mau main basah-basahan sambil bikin deg-degan.
Di sini seru banget kalau main off-road di sini.
Untuk mencoba ini bisa dilakukan oleh semua keluarga, minimum 4 tahun sampai dewasa.
Dan pastikan kalau mau ke sini, badan juga harus sehat dulu.
Baru kita bisa seru-seruan di sini semua.
Seru sebenarnya seru, tapi kayak takut jatuh sih, Mbak, kayak nggak balance gitu.
Gitu. Udah pernah belum nyobain sebelumnya? Belum, belum.

Musim hujan menjadi waktu yang paling seru untuk menikmati off road di Gunung Kidul.
Meski terkadang kedalaman air sungai cukup tinggi, namun tetap aman untuk dilintasi.
Pengemudi akan memilih jalur yang mampu dilewati kendaraan.
Kuliner Yogyakarta tidak melulu gudeg, nasi kucing, atau bakpia.
Menu nasi merah atau sego abang bisa menjadi pengisi perut saat berkunjung ke Kabupaten Gunung Kidul.
Nasi merah mudah ditemukan di rumah.
Di sekitar kawasan wisata hingga pusat kota Wonosari.
Bahkan beberapa restoran sudah menjual menu makanan sejak beberapa generasi terdahulu.
Nasi merah di Gunung Kidul disajikan dengan sayur cabai hijau atau lombok hijau.
Kedua menu unik inilah yang selalu menarik pengunjung untuk datang dan mencoba.

Malaysia. Jadi makanannya itu kurang lebih sama.
Kalau ayamnya itu ada ayamnya. Cuma kalau di sini adanya itu pakainya santan itu dari.
Kalau di Malaysia juga ada. Jadi kiranya enak juga di sini.
Seperti penyajian khas rumah makan Padang, masakan ala rumahan sayur daun pepaya, ikan wader, brongkos.
Disajikan di atas meja.
Meskipun judulnya kuliner deso, tapi nasi merah plus sayur lombok hijau ini rasanya juara kalau saya bilang.
Apalagi pas lagi lapar, habis aktivitas seharian.
Kenapa? Soalnya kalau pas lagi saat kita masih lapar, kita bisa milih makanan-makanan yang ada di depan kita seperti ini.
Teman pelengkap makan nasi merahnya ini.
Jadi pilihannya banyak.
Bisa tambah lagi.
Seporsi nasi merah dan sayur lombok hijau.
Murah dan mengenyangkan.
Jika berkunjung ke Kabupaten Gunung Kidul, jangan lupa mencoba semuanya ya.
Indrayani Laksmi, Kabupaten Gunung Kidul.